Sementara itu hasil identifikasi Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri dan tim Gegana menyatakan.
Bahwa bom di Bintara Jaya Bekasi sangat berbahaya.
Bom tersebut juga memiliki daya ledak yang tinggi yang mampu menimbulkan kerusakan hingga radius 300 meter.
Pihak kepolisian masih melakukan sterilisasi.
Di lokasi penggerbekan pasca ditemukannya bom yang diketahui memiliki daya ledak tinggi.
Garis polisi dibentangkan berjarak 200 meter dari lokasi kejadian.
Berdasarkan keterangan polisi, bom seberat 3 kg tersebut memiliki daya ledak tinggi.
Polisi menurunkan tim Gegana untuk melakukan identifikasi dan evakuasi.
Seberat 3 kilo, ya, 3 kilo.
Kalau ini misalnya dinyalakan itu kecepatannya ke tempat.
Dari keledakan ini, dari bahan ini adalah 400 km per jam.
Ya. Jadi cepat sekali.
Dan ini kalau meledak, itu adalah radius 300 meter itu hancur semua.
Meter hancur lokasi ini.
Dan ini barang ini akan diledakkan besok pagi rencananya.
Sesuai dengan hasil interogasi tersangka, rencananya besok pagi mau diledakkan.
Kita baru mendalami.
Diledakkan di mana? Di tempat apa?
Tetapi yang terpenting polisi sudah mengamankan, ya, malam ini mengamankan para pelaku dan bahan peledaknya.
Bom ini rencananya akan diledakkan pelaku di salah satu objek vital di Jakarta.
Hingga kini polisi terus melakukan pengembangan terkait jaringan teroris tersebut.
Dari hasil pengembangan, tim Detasemen Khusus 88 mendeteksi satu tersangka lainnya di wilayah Solo.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.